SPBU di Jalan Juanda, Kota Bekasi, Jawa Barat digeruduk warga.
Karena kendaraan mereka mogok usai mengisi Pertalite yang tercampur air.
Polisi menyelidiki dugaan adanya unsur kesengajaan dalam kasus ini menyebabkan kerugian konsumen.
Warga mendatangi SPBU dan menguras tangki BBM kendaraan mereka.
Karena Pertalite yang dibeli ternyata tercampur air.
Pemilik SPBU belum memberikan konfirmasi terkait dengan temuan ini.
Dan untuk sementara SPBU ditutup untuk diinvestigasi.
Tadi Ibu berarti yang ngisi juga, Bu? Enggak, aku nggak ngisi, ini cuman aku ambil dari orang. Ada tim investigasi dari Pertamina, dan kita juga lihat tadi teman-teman.
Sudah dari Pertamina juga sudah melakukan pengecekan untuk.
Tabung-tabung daripada tangki-tangki yang ada di dalam tanah.
Karena kita masih melihat tangki yang di dalam ini, apakah ada kebocoran atau tidak.
Disperindag Kota Bekasi bersama Pertamina mengambil sampel BBM di SPBU Jalan Juanda.
Pertalite-nya tercampur air.
Pengambilan sampel dilakukan untuk mengetahui penyebab bercampurnya Pertalite dengan air di SPBU. Satu
Satu tangki penyimpanan BBM dalam tanah milik SPBU diperiksa Pertamina dan Disperindag Bekasi.
Disperindag menyebut pemilik SPBU akan menanggung biaya perbaikan kendaraan pelanggan mereka.
Hari ini kita tuntaskan penyebabnya apa, kebocorannya apa dari bawah.
Nanti akan dijelaskan lagi ke publik.
Sudah melakukan yang sudah kerusakan terhadap kendaraan.
Itu hari ini sudah kita panggil semua dan SPPU bertanggung jawab terhadap itu semua.
Mengambil sampel, dilakukan pengecekan dari pihak Cikampek juga menuju ke sini.
Untuk pengecekan terhadap struktur di bawahnya, Pak.
Jadi ini indikasinya ada kebocoran di bawah.